Assalamualaikum. Aduh, itu kan bau banget.
Sekarang kamu mendingan pergi dan tolong cariin pesanan saya.
Tolong sekalian beliin.
Ini yang namanya berkah.
Habis tausiah.
Dapat salam tempel.
Makanya kalau disuruh sarapan.
Jangan telat makan.
Ini Bang Ustadz, dia tadi lemes di kelas.
Hampir mau pingsan. Iyo.
Kalau gitu cepet bawa ke dalam.
Masih kuat jalan kau?
Amplop siapa ya?
Ada duitnya banyak, oi.
Punya siapa ya?
Thank you.
Saya ada urusan sama Apoy.
Gak usah, mending temenin gue aja.
Beli buah, ya.
Allah melihat malaikat.
Ini takaran kudu benar.
Jangan ada yang curang takarannya.
Kalau masih curang.
Iya bang, itu juga udah bener.
Gue kata siapa lu? Lu sendirian ke sini?
Bilangin sama teman lo tuh, ngapain kemari-mari?
Ada urusan apa? Gak penting.
Bilangin sama teman kamu.
Saya butuh semua.
Tukang kacang yang ada di pasar ini.
Bener aja tukang kacang.
Aneh-aneh aja lu. Lu tanya sendiri aja sama dah.
Dia mau ketemu sama tukang kacang.
Biar tenang ya.
Jangan sampai sumpek, nggak bisa nafas nanti.
Antum ambil teh manis.
Sama olesin dia balsem.
Biar cepet sadar teman antum.
Siap, Ustadz.
Iya.
Di mana jatuhnya ya?
Kenapa, Bang Ustadz? Apaan yang jatuh?
Anda harus pergi.
Antum urus ini santri.

Assalamualaikum.
Dia jatuh, ama dia celaka.
Gak tahu, Man. Udah, Man, urusin, Man.
kalian yang urus ya
Ambo susul dulu Ustadz yo.
Kasih minyak angin terus kipasin ya.
Ini tukang kacang udah gue bawa kemari.
Tanyain lagi sama temen lo.
Bilangin sama teman kamu.
Di antara tukang kacang ini.
Siapa yang jual kacang mulet?
Denger gua kacang mulet.
Oh ih, kacang mulet.
Siapa yang jualan di sini?
Yang ada mah bang.
Dan gua mulet-mulet nih. Itu mah ngulet, lo inglet. Lagi sih. Bilangin sama
Teman kamu, saya butuh tuh.
Ngertiin surat dari Patin. Ini surat. Ini.
Lagi. Aduh, nggak ngerti gue. Lu ngerti gak nih? Terjemahan nih, lu ngerti bahasa Arab kagak? Kagak, Bang. Ana sudah cari ke mana-mana amplop.
Tidak ada. Perasaan ana terakhir ana pegang amplop itu, ana masukin.
Ke kantong ana di sini. Tapi ke mana amplopnya? Allah, amplop ana, amplop ana. Allah, amplop ana. Amplop gimana amplop? Amplop. Bang Ustadz, antum lagi ngapain?
Antum lihat ini tempat apa? Tempat sampah.
Tempat membuang apa?
Membuang sampah.
Sampahnya sudah banyak atau belum?
Sudah sangat banyak.
Berarti mesti di apa? Dimusnahkan.
Dengan cara di apa? Dibakar.
Jadi Anda mau bakar ini sampah.
Biar ambo saja nanti yang bakar.
Ana sebagai calon pemimpin di.
Ana harus bisa menjalankan semua pekerjaan.
Termasuk membakar sampah.
Biar ana yang melakukannya dengan tangan ana sendiri.
Karena ini adalah ibadah.
Sebelum sampah ini menjadi penyakit dalam badan antum.
Antum boleh pergi.
Bang Ustadz beneran gak mau dibantuin?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.